Betul, memang banyak sekali memang Prabowo.
Mengatakan penyebab besarnya perbedaan harga kain tenun Sumba di pameran.
Empat itu di smp 34 nggak ada eskul badminton.
Bisa mandi, belum bisa pakai celana. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton.
Karena rasanya yang bersahabat dengan lidah orang Indonesia.
Kira-kira sekitar 30 menit saja di sholat tarawih ya maksud saya.
Yang menyatakan ada supporter Persija yang datang ke markas Persib.
Dipotong-potong seperti ini, ada daun bawang. Nah, untuk menambah rasa dari kornetnya supaya lebih
Namun bagi kebanyakan orang di Australia, apa pun agamanya.
Jadi saya lebih ke arah solutif langsung dan cepat.
Kebetulan pada saat itu.
Nah, Mas Tera ini sebelum ke Asian Games, berangkat ke Asian Games, itu udah dibilangin belum sih bahwa lo ini loh ya.
Dan sampai saat ini kita masih menunggu dan juga menanti di tim Indonesia Jaya yang nanti sore akan bertugas untuk menurunkan bendera merah putih.
Wah, menarik sekali perbincangannya. Begitu banyak insight dari Mbak Prita hari ini.
Pertama itu ke Satya Wacana Salatiga.
Gitu loh. Sempat kehilangan sih nyari-nyari, oh nggak tahu pindah ke sini.